Kita ke informasi selanjutnya.
Renza Dirga, seorang supporter bonek Persebaya Surabaya.
Akhirnya menuntaskan nazarnya.
Berjalan kaki sejauh 750 km lebih dari Jakarta menuju Surabaya pada Senin pagi.
Melihat klub kesayangannya Persebaya Surabaya kembali diakui PSSI.
Perjalanan seorang bonek mania asal Jakarta, Renza Dirga, akhirnya tuntas.
Setelah menempuh perjalanan sejauh sekitar 769 km.
Renza tiba di Mes Persebaya, Jalan Karanggayam, Surabaya, markas klub yang dipujanya.
Renza berangkat dari Depok, di mana ia tinggal pada 3 Februari lalu.
Nazarnya berjalan kaki dia ucapkan ketika Persebaya belum diakui PSSI.
Renzal merupakan anggota Bonek Jabodetabek.
Sebuah komunitas bonek yang ada di Jakarta dan sekitarnya.
Setibanya di Mes Persebaya Surabaya,
Dia menuju tempat Persebaya berlatih.
Kedatangannya disambut antusias para bonek mania, pemain dan pelatih.
Renza mengaku bahagia bisa menuntaskan nazarnya.
Jadi selama perjalanan itu kita berbuat yang positif.
Terus mau itu anggapannya cuma cari inilah, cari itulah.
Cuma pengen ngilangin lah sama rasa bersyukur aja.
Nazar Renza Dirga dimulai tahun 2012 saat keanggotaan Persebaya dicabut oleh PSSI.
Saat itu dia berjanji akan jalan kaki dari Jakarta ke Surabaya.
Bila status Persebaya kembali diakui.